Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama menilai pembelian tanah untuk perluasan Rumah Sakit Sumber Waras sudah sesuai peraturan.
Badan Pemeriksa Keuangan menaksir ada kerugian negara setelah mengecek ada ketidakcocokan data pemerintah Provinsi DKI Jakarta dengan hasil audit BPK.
Kenapa kerugian? NJOP tidak sesuai. Yang menetapkan NJOP siapa? Kami. Tapi yang menentukan zonasi siapa?
Dari pusat. Terus alamatnya nggak sesuai. Yang menentukan alamat di sertifikat itu siapa? BPN.